Informasi selanjutnya ini masih terkait dengan Kongres Partai Nasdem.
Sebelumnya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memberikan sambutan pada Kongres Perdana Partai Nasdem.
Anies diberikan kesempatan lantaran Jakarta dinilai menjadi tuan rumah gelaran Kongres Nasdem.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Nasdem juga sempat menyinggung mengenai partai yang tidak Pancasilais.
Pada kongres kedua kalinya, Partai Nasdem memberikan kesempatan pada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Untuk memberikan sambutan di awal acara kongres.
Dalam pidatonya, Anies menyinggung keragaman yang menjadi nilai utama di Jakarta.
Anies juga sempat menyinggung kompetisi dan perbedaan yang juga dinilai bagian dari keseimbangan di Indonesia.
Sementara itu, Ketua Umum Partai Nasdem sempat menyinggung soal partai yang tidak Pancasilais.
Yakni partai yang suka sinis dan memiliki kecurigaan terhadap partai lain.
Jadi kalau artinya partai kita.
Partai yang bawa marah aja.
Nah, dia kurang Pancasilais lah kalau martir menurut.
Kan ada juga ada marah, ada senyum, boleh-boleh gitu.
Yang mencurigai Nasdem, kita nggak tahu.
Tapi pasti ada.
Itu bagaikan angin yang terasa di tangan, saya nggak bisa tangkap dia.
Ada yang menganggap bahwa ini mengenalkan untuk kader potensial 2024.
Terserah Bung Anies barangkali.
kalau dia memang meyakin dia mau maju dua ribu dua puluh empat
Lanjut lagi.
Kehadiran Bapak di
2024, Pak.
Kita menyambut atas nama warga Jakarta.
Nasdem Kongres di Jakarta.
Mengucapkan selamat datang, selamat kongres.